Kepolisian daerah Lampung menyelamatkan 24 orang perempuan yang akan diberangkatkan ke Timur Tengah.
Para perempuan ini akan dipekerjakan sebagai tenaga kerja migran secara ilegal.
Selain menyelamatkan korban, polisi menangkap 4 orang tersangka.
Inilah 24 orang perempuan calon tenaga kerja migran Indonesia.
Yang berhasil diselamatkan anggota kepolisian daerah Lampung Rabu petang.
Mereka diamankan anggota Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Lampung.
Dari rumah penampungan di Jalan Padat Karya, Kecamatan Rajabasa, Bandar Lampung.
Ke-24 orang perempuan warga Nusa Tenggara Barat ini.
Diduga akan dipekerjakan sebagai asisten rumah tangga di luar negeri secara ilegal.
Para perempuan ini rencananya akan diberangkatkan ke Timur Tengah melalui jalur tidak resmi. Iya, tapi pinjamannya dulu.
Selain menyelamatkan korban, polisi juga menetapkan 4 orang sebagai tersangka kasus perdagangan orang.
Keempat tersangka adalah DW yang berasal dari Bekasi.
IT asal Depok, AR asal
Jakarta Timur dan AL asal Bandung.
Polisi akan menjerat tersangka dengan pasal 2 atau pasal 4 Undang-Undang RI Nomor 21 Tahun 2007.
Tentang pemberantasan tindak pidana perdagangan orang.
Dengan ancaman pidana maksimal 5 tahun penjara.
Hukum dalam bentuk penindakan.
Baik dari titik tempat informasi adanya penampungan.
Dan kami lakukan.
Penindakan terhadap beberapa orang.
Dan dibawa ke.
Ditreskrim Polda Lampung.
Bersamaan dengan itu,
Dengan teman-teman dari Subdit.
Renakta Ditreskrimum.
Untuk turut serta.
Mengamankan para korban sebanyak 24 orang.